Hah? Harta karun?
Memangnya di sini ada harta karunnya, Pak RT?
Terus kalau kita nemu harta karun, jadi milik siapa tuh?
Ya milik saya lah.
Oh, maksudnya punya yang nemunya.
Lah ya iya dong, milik yang nemuin, masa milik kamu?
Kalau harta karunnya gunung pasir yang gitu pluk.
Ih, itu punyanya kucing.
Kalian tidak akan bisa.
Wah, terlambat kita.
Tolong jangan bikin resah warga. Serahkan kitab itu. Kalian pikir
Saya. Kitab itu harus dibakar. Kitab itu sumber magis leak yang harus musnah. Iya benar.
Kalian ya. Kalian tidak akan bisa mengalahkan saya.
Ayo, kita tidak boleh menyerah. Ayo, ayo, ayo, ayo, ayo, ayo. Cepat ambil batu-batu itu. Cepat, cepat ambil batu itu. Tutup lubangnya. Jangan sampai lolos lagi. Ayo, ayo, cepat, cepat.
Kok waktunya nggak hancur?
Awas kalian ya, tunggu balasanku. Sesak nafas.
Bu Messi mah nyapunya begitu ih.
Atuh eta debuna jadi ke mana-mana.
Sampahna ari Bu Messi. Wah, eh.
Waduh, itu pandangan yang tidak biasa itu. Ini pasti lagi kampanye terselubung. Iya benar. Biar nanti.
Kepilih lagi jadi RT. Iya bener. Orang biasanya juga tinggal nyuruh-nyuruh itu para hansipers.
Tolong kerjain untuk. Hei, hei, hei, hei, hei, ibu-ibu ini suka suuzon aja. Kita ini kan baru melewati tahun yang baru, menyambut.
Tahun baru ya dengan hidup baru juga yang lebih sehat, lebih bersih. Tidak ada salahnya kita juga.
Membersihkan lingkungan kita sendiri, yaitu dengan cara sasapu, kumpulin sampah-sampah gitu. Pak Rete kalau lagi gini.
Diplomatis banget. Modal-modal maunya.
Biar modus. Lagu lama, cover baru. Ntar juga dibajak. Kalian ini suka suuzon alias berburuk sangka.
Kepada saya. Siapa tahu dengan menyapu sampah di sini bisa menemukan harta karun. Hah? Harta karun? Harta karun. Wow. Oh, kan? Langsung.
Harta karun isinya makanan. Harta karun? Memangnya di sini ada harta karunnya, Pak RT? Terus kalau
Kita nemu harta karun, jadi milik siapa itu? Ya milik saya lah. Enak aja. Kan milik saya yang
Nemuin. Oh, maksudnya punya yang nemunya. Lah ya iya dong, milik yang nemuin, masa milik kamu? Kalau

Deh nemuin hak milik.
Eh, Bu Messi, yuk kita cari harta kirun.
Dia kan punyanya Pak Kirun.
Nanti kalau ketemu kita bagi-bagi.
saya tujuh puluh bu messi tiga puluh
Ah, gak enak banget sih.
Kok masa 70-30?
Harusnya itu 30.
Yaudah kita bagi rata 50-50.
Ya udah 50-50 itu baru impas.
Ya udah, mana sekarang hartanya?
Baru berhayal.
yaudah kita lanjutin lagi pak raya
Ah, giliran harta aja.
Daripada kita di sana, ya kan?
Dengerin Pak RT ngocehnya nggak keruan.
Ujung-ujungnya nanti kita juga.
Mendingan lu gue bawa ke sini.
Eh bang, iya lagian juga.
Aduh, aneh dari tadi pegel mulu.
Sepagian tuh merumput mulu.
Disuruh Pak RT.
Makanya lu tuh berdua tuh gua ajak ke sini.
Iya, tumben pinter ya.
Waduh, aduh, aduh.
Kok ada lubang, Dik?
Itu kayaknya gua deh, Bang.
Ini tuh juga gua tadi dibilang sama Sidik.
Nah, siapa tahu aja ya.
Di dalam gua ini ada harta karunnya.
Kan siapa tahu aja.
Kita coba dulu masuk, ya.
Siapa tahu tuh di dalam guanya kita nemuin harta karun.
Zaman dulu kan namanya itu Kirun.
Kalau udah nemuin harta karun.
Lu tempe, ya kan?
Iya, lo tahu.
Kulo nuwun, kulo nuwun.
Sebelum kita masuk ke gua.
Kita baca-baca mantra dulu, Bang.
Mantranya apaan tuh?
Lah emang mantranya mantra apa?
Bur badebur lagi pon.
Burla kedebur Cepot.
Bur badebur, tak jipot.
Ada bubur orang yang makannya.
Bur pada burlak jipot.
Ente badannya gede, bantuin dong.
Batu gede banget.
Tuh.
Cobek.
Masih ada lagi goanya.
waduh ngap tuh bang
Itu karena hidung sama mulut ente tuh deketan.
Ah, semprul.
Lu tuh dari kemarin tuh nyelain gua terus, kenapa sih?
Bukannya nyelain, emang fakta.
Coba kalau hidung sama mulutnya jauh. Lah ya wangi.
hidung sama mulutnya jauh